Gelaran BNI Sirkuit Nasional atau Sirnas B Bangka Belitung memasuki babak semifinal.
Ada puluhan atlet bulu tangkis yang terdiri dari tiga kelompok.
Usia dini U11, U13 hingga U15.
Menunjukkan kebolehannya untuk bisa masuk ke babak final yang akan berlangsung besok.
Beberapa klub badminton besar seperti PB Djarum, Exist hingga Jaya Raya.
Masih mendominasi babak semifinal gelaran BNI Sirnas B Bubble yang digelar hari ini.
Ada 10 kategori yang dipertandingkan, di antaranya kategori tunggal anak-anak putra.
Tunggal anak-anak putri, tunggal pemula putra, tunggal pemula putri, ganda pemula putra, dan putri.
Sejumlah
Partai semifinal dimainkan pada BNI Sirnas B 2023 di Pangkal Pinang hari ini.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda di Pangkal Pinang.
Selamat malam Adi, jadi sudah ada berapa kategori, berapa nomor yang bermain di semifinal?
Siapa saja yang lolos ke final untuk besok?
Ya, selamat malam, Putri.
Betul sekali bahwa gelaran BNI Sirkuit Nasional B Bangka Belitung ini memang sudah dimulai pada tanggal 9 Oktober 2000.
Dan puncaknya pada esok hari yaitu Sabtu 14 Oktober 2023 yang memasuki babak final.
Dan hari ini sejak pukul 2 siang hari tadi, Putri, ini memang sedang diberlangsungkan partai semifinal.
Ini dari total seluruhnya jumlah peserta ada 500 peserta dari 82 klub.
Ini mengikuti gelaran Sirnas B Bubble 2023 ini.
Dan ada puluhan atlet yang lolos ke babak semifinal.
Dan kalau misalkan Anda bisa melihat di belakang saya ini memang masih ada satu partai terakhir, yaitu adalah ganda putra anak-anak.
Dan saat ini sedang berlangsung adalah pasangan Bevin Muham, ini berasal dari klub Jaya Raya.
Melawan Dave dan juga Obipe, ini berasal dari klub IndiHome Gideon.
Dan tadi memang sempat babak pertama dimenangkan oleh Bevi Muhammad.
Dan kali ini masih sedang berlangsung babak kedua.
Dan Putri, mungkin untuk teknis penyelenggaraan dari Sirnas B Bangka Belitung ini.
Saya langsung mengajak Anda untuk berbincang dengan Ketua PBSI Provinsi Bangka Belitung, yaitu adalah Johan Daniel.
Ya, selamat malam Pak Johan.
Pak, ini kan gelaran Sirnas B ini memasuki babak semifinal.
Bagaimana Pak penyelenggaraan semifinal pada hari ini, Pak?
Ya, luar biasa antusias dari para pemain dengan semangat ya.
Mental tanding, mengeluarkan kemampuan yang terbaik untuk meraih poin-poin final.
Dan tentunya angka-angka kritis sampai jus kita bisa saksikan sekarang.
Sedang berlangsung pertandingan ganda putra anak-anak.
Pak, ini kan saya dan mungkin pemirsa dan juga Putri ini mungkin salut ya dengan semangat anak-anak.
Bahkan ini ada tiga kategori ya Pak, begitu Pak.
U11, U13 dan juga U15.
Nah, ini klub-klub mana saja sih Pak yang menjadi dominasi pada partai semifinal ini, Pak?
Ya, luar biasa. Memang tidak bisa dipungkiri klub-klub papan atas di negeri ini.
Yang memimpin klasmen atau unggulan-unggulan pertama dan kedua yang sedang berhadapan.
Baik di kategori tunggal maupun di kategori ganda.
Klub-klub seperti Jaya Raya, Eksis.
Jarum, Mutiara Bandung, dan IndiHome Gideon.
Nah Pak, ini kan diikuti juga ya Pak tentunya oleh atlet bulu tangkis dari Pangkal Pinang sendiri.
Ini sayang sekali Pak, namun gagal begitu ya untuk mencapai partai semifinal ini.
Apa Pak nanti mungkin evaluasi dari PBSI Bangka Belitung sendiri Pak untuk nanti menghadapi dengan turnamen-turnamen selanjutnya mungkin Pak?
Ya, itu pertanyaan yang bagus sekali.
Memang tidak bisa kita pungkiri.
Memang ini kenyataannya.
Bukan dari Pangkal Pinang aja, tetapi dari 7 kabupaten kota provinsi se-Bangka Belitung belum bisa tembus ke semifinal ini.
Ya, perlu peningkatan latihan yang intensif, ya semangat latihan dan tentunya jam tanding.
Karena anak-anak Bangka Belitung sendiri ya memang di luar kesibukan sebagai seorang pelajar.
Dari pagi sampai sore, les dan sebagainya, baru latihan ke gedung.
Dengan sarana prasarana yang mungkin belum begitu memadai tentunya.
Oke Pak, namun sayang sekali Pak, atlet dari Bangka Belitung ini gagal untuk menembus semifinal.
Nah, mungkin next step-nya apa, Pak?
Mungkin target selanjutnya mungkin menyongsong ini kan sebentar lagi akan digelar PON begitu ya Pak. Ini.
Apakah nanti akan diproyeksikan untuk menuju ke PON selanjutnya, Pak?
Untuk atlet PON itu bukan di event sirkuit nasional B sekarang.
Tetapi mereka sudah melalui namanya prapon.
Seleksi prapon di mana kita masuk di dalam wilayah satu.
Dan puji syukur, puji Tuhan kita meloloskan atlet putri untuk lolos PON ke Sumatera, Aceh, Medan tahun 2024 ini.
Satu pertanyaan terakhir, Pak.
Ini pesan apa Pak yang mungkin ingin Bapak sampaikan kepada seluruh atlet ya Pak yang hingga hari pertama dan hari ini tuh menunjukkan semangat yang luar biasa.
Semangat berkompetisi yang luar biasa apa, Pak?
Pesan yang mungkin Bapak sebagai Ketua PBASI Pangkal Pinang ataupun Bangka Belitung ini ingin sampaikan, Pak?
Secara umum saya sampaikan terima kasih kepada.
Orang tua tentunya, pelatih-pelatih klub, dan rasa cinta saya terhadap atlet-atlet.
Mereka harus tetap semangat, harus tetap konsisten untuk berlatih.
Karena apa? Karena masa depan mereka ditentukan dengan prestasi.
Jadi mereka-mereka ini cikal bakal yang akan menghuni pelatnas dan menjadi pemain nasional, selanjutnya menjadi pemain dunia.
Dari mereka inilah mengikuti kejuaraan-kejuaraan ranking point di sirkuit nasional salah satunya.
Oke, baik, terima kasih.
terima kasih pak johan
Tentu kita semua berharap ya Pak bahwa ajang Sirnas ini nantinya akan menjadi wadah bagi atlet bibit-bibit unggul untuk menuju ke Olimpiade.
Tidak hanya Olimpiade nasional maupun internasional begitu ya Pak.
Baik, terima kasih Pak Johan atas waktunya telah berbincang dengan CNN Indonesia.
Ya Putri, mungkin tadi Anda sempat bertanya siapa saja nih Putri yang lolos ke babak final yang akan digelar esok hari mulai pukul 10.
Ini tadi ada beberapa partai yang menarik.
Salah satunya adalah ganda putri pemula yang tadi ini diwakili oleh Ramadhani Putri.
Ini berasal dari Klub Mutiara.
Kemudian melawan Rahma Arianto.
Ini berasal dari PB Jarum.
Di mana tadi kedua partai ini memang cukup sengit.
Bahkan tadi dilakukan rubber set 3 kali game.
Karena memang mereka menunjukkan kebolehan ataupun penampilan yang sangat luar biasa.
Ini ditujukan melalui babak rubber set.
Dan dari PB Djarum ini mayoritas ini masing-masing dari 10 kategori yang dipertandingkan seluruhnya.
Ini memang ada satu wakil dari PB Jarum yang bertanding pada esok final.
Dan untuk final sendiri Putri, ini
Akan dilangsungkan pada esok hari sekitar pukul 10 pagi.
Ada 10 kategori yang diperebutkan dalam gelaran event BNI Sirnas B Bangka Belitung 2021.
Kita akan saksikan bersama-sama Putri siapa esok hari yang menyabet ke 10 kategori dari Sirnas Bubble 2023.
Ini kembali kepada Anda, Putri.
Terima kasih, Adi.